Kami berdua. Saudaraku mau bodas. Terima kasih. Mari, Dinda. Maafkan aku, Paman.
Aku telah mengambil harta emas milik paman.
Aku akan memberikannya kepada penduduk Batu Jajar.
Eh, kurang ajar kau anak muda.
Kita sudah ditipu anak itu.
Jangan pernah ikut campur urusan prajurit di sana.
Kau adalah lawanku.
Kau
Kuasamu, selamatkanlah dia dari mahapetaka dan bahaya.

Kau menolongku.
Di sini. Aku carikan.
Untukmu. Kenapa?
Kenapa jadi begini? Maafkan aku, Putri.

Saat berada dekat.
Aku sangat merindukan.
Sekarang sudah aman.
Sebaiknya kita pergi dari sini.
Kenapa kau tersenyum?
Hanya saja kau sekarang tampan.
Sebaiknya aku pergi dari sini.
Apakah mataku salah melihat?
Sepertinya itu Putri Atuya.
Tapi kenapa dia mesti mengendap-endap?
Aku harus mengikuti.
tak ada lagu sekarang
terima kasih telah berbagi
berusaha bagi mereka

dia yang terper zuger
Aku akan menyusul.
dia yang terper zuger
dia yang terper zuger
aku akan mengusung dia
Aku.
Aku harus lewat jalan kecil itu untuk menghadang bocah tengik.
Terimalah kematianmu, Walang Sungsang. Aku tidak percaya Paman Balapati bisa menggunakan ajian.
Banyu Maruta. Aku butuh kekuatan Rai Kian Santang untuk melawan. Ya Allah, hanya padamulah hamba.
Rai Kian Santang, Rai Kian Santang, Rai Kian Santang. Bismillahirrahmanirrahim.
Itu ajian sapu jagat milik Kian Santang. Iya. Kenapa dia bisa melakukannya? Dia
Menggunakan jurus orang lain, bagaimana mungkin? Terima kasih, Darmi. Terima kasih.
Sebaiknya Dinda beristirahat. Kanda yakin Dinda sangat lelah.
Kanda akan berjaga di luar. Kakanda berjaga. Dinda pun akan ikut berjaga, Kakanda.
Sebaiknya hamba saja yang berjaga. Gusti Prabu dan Gusti Ratu silakan beristirahat.
dikandung dan selamat tinggal
Akan sangat berbahaya.
Jika kau berjaga di luar sana.
Gusti Prabu dan Gusti Ratu istirahat saja.
Aku akan menemanimu.
Nyai juga beristirahat.
Tidak, aku tidak apa-apa.
Aku sangat bersyukur.
Memiliki kalian semua.
Dan aku yakin.
Aku bisa membangun kembali.
Semoga kami berdua.
Bisa diandalkan, Gusti Prabu.
Kanda akan berjaga di luar.
Dinda tidak mau berpisah lagi dengan Kakanda.
Apa pun yang terjadi.
Maaf, Gusti Prabu.
Apa perlu hamba menemani Gusti Prabu?
Biarkan kami berdua.
Saudaraku Maung Bodas.
Dia menuju arah goa tempat pemberontak.
Dia telah berkhianat.
Setelah aku mendapatkan bukti-bukti.
Aku yakin pasti dia belum jauh dari sini.
Akan kubuktikan kepada Panglima.
Anaknya telah bergabung ke pasukan musuh.